Di bagian lain dari gedung Mahkamah Konstitusi sudah bersiap jurnalis Kompas TV, ada Jona Hamonangan di sana.
Jona, selamat sore. Ini sebelum jalannya sidang, tentunya perdebatan-perdebatan semakin meruncing jelang sidang perdana besok.
Apa saja perdebatan-perdebatan yang semakin meruncing yang disampaikan oleh masing-masing kubu Capres Cawapres, Jonah?
Ya, Meda, kalau kita lihat ini seakan-akan seperti 01 dan 03 melawan 02.
Perdebatan yang ada ini sebenarnya adalah perdebatan bagaimana para advokat ini seperti memperjuangkan.
Tapi sebenarnya tidak perjuangkan, tapi adalah membela keadilan khususnya di tiap kubu masing-masing.
Kalau kita lihat besok sendiri adalah hari pertama.
Khususnya dari sidang perselisihan pemilu, di mana fokusnya adalah Pilpres.
Dan di hari pertama ini juga adalah pemeriksaan berkas.
Kalau kita lihat yang ada dari kubu 01 maupun kubu 03, itu mereka sendiri melihat adanya berbagai kecurangan yang ada di kubu 02.
Dari kubu 01 mereka meminta adanya diskualifikasi dan juga meminta pemilu ulang tanpa ada dari Gibran sendiri.
Sedangkan dari kubu 03 mereka meminta.
Jadi inilah klaim yang ada dari kubu 01 dan kubu 03.
Namun dari kubu 02 mereka menilai bahwa adanya tuntutan yang ada dari kubu 01 maupun 03.
Ini adalah salah alamat dan tidak tepat sama sekali.
Makanya kalau kita lihat saat ini kita berada di gedung MK.
Jadi diklaim adalah lebih tepat dalam rangka untuk menggugat adanya hasil dari pemilu.
Sedangkan terkait dengan pelanggaran yang diklaim oleh kubu 01 ataupun dari kubu 03.
Itu menurut kubu 02 itu lebih tepat diarahkan kepada Bawaslu dikarenakan adanya pelanggaran dari rangkaian pemilu sendiri.
Di mana kalau kita lihat Bawaslu adalah badan pengawas pemilu.
Jadi kubu 02 mengklaim Bawaslu lebih tepat dalam rangka untuk pelanggaran pemilu.
Nah, terkait dengan tanda kutip adanya gugatan yang ada di Mahkamah Konstitusi.
Sebenarnya ini adalah ada juga pertarungan para bintang, khususnya para advokat.
Di mana kalau kita lihat dari kubu 01, kubu 02, ataupun kubu 03.
Ini dipenuhi para advokat yang mempunyai nama di tanah air.
Tentu saja ini akan menjadi pertarungan intelektual untuk membuktikan siapa yang benar.
Ini tidak hanya seperti dalil, tapi juga lebih kepada pembuktian dan juga sebagai cara untuk mencerdaskan masyarakat.
Kalau kita lihat di kubu 01 ada nama Ari Yusuf dan juga ada nama mantan Ketua MK Hamdan Zulfa.
Di mana mereka sendiri menuntut ada pemilu ulang, tentu saja nanti akan ada pembuktian.
Tidak hanya seperti bukti, tapi juga adalah adu intelektual.
Di mana kemarin malam juga sudah datang ke gedung MK.
Ada beberapa nama yang cukup eksis seperti nama Oce Kaligis, nama Hotman Paris Hutapea.
Bahkan juga dipimpin langsung oleh Prof. Yusril Ihza Mahendra.
Sedangkan dari kubu 03 kita melihat ada nama advokat senior Todung Mulya Lubis.
Bahkan Mahfud MD sendiri sebagai mantan dari Ketua MK juga ikut merumuskan bagaimana dari tuntutan. Nah,
2, 03, mereka memiliki dalil masing-masing.
Dan juga tim kubu 02 mereka tetap mengatakan bahwa MK adalah sebagai ajang pembuktian dari adanya perselisihan hasil pemilu.
Sedangkan dari kubu 01 maupun kubu 03 mengklaim adanya ada kecurangan.
Masih berkeras bahwa apa yang dituntut oleh tim 01 atau 03 ini lebih tepat diarahkan kepada Bawaslu.
Jadi kita tunggu saja terkait dengan sidang yang ada di MK.
Di mana akan dimulai besok, dalil mana yang akan bisa dibuktikan.
Tentu saja ini akan langsung diuji oleh para hakim MK.
Sehingga adanya pun pembuktian dilakukan oleh kubu 01, kubu 02 atau kubu 03.
Kita bisa langsung melihatnya manakah pandangan yang benar atau pandangan yang sesuai.
Bagaimanapun ini juga adalah dari Pilpres.
Dan kita akan bisa melihat siapa yang dibenarkan.
Ataupun nanti klaim atau dalil mana yang akan diajukan dan nanti akan diputuskan oleh dari hakim MK ini sendiri.
Baik, perang bintang advokat di masing-masing kubu tim hukum Capres Cawapres.
Juga besok akan kita nantikan di sidang perdana sengketa Pilpres 2024 yang disiarkan atau yang digelar di gedung Mahkamah Konstitusi.
Jona Hamonangan melaporkan langsung dari Gedung Mahkamah Konstitusi Jakarta.